Emangnya manjur, Ma? Kalau nggak manjur, ya Mama tinggal kabur. Biar tau rasa tuh Papa. Ya, Mama nggak bisa kabur, karena kalau Mama kabur, posisinya Mama yang
Cara melenyapkan perempuan satu itu tanpa harus dibunuh.
Mestinya kalian harus bisa bersikap lebih bersahabat lah.
Iya, tapi aku nggak pernah bilang.
Aku nggak anggap dia sebagai anggota keluarga kita kok.
Itu benar, Pak.
Kalaupun sampai sekarang ini kita mau nih duduk bareng makan sama dia.
Itu nggak lebih karena ingin menghargain Papa.
Papa tidak mau mendengar alasan apa pun.
Pokoknya kita harus membuat dia bisa merasa nyaman.
Dan sebagai tuan rumah yang baik,
Tidak akan membiarkan tamunya kelaparan.
Kita sedang makan.
Pak, tolong deh.
Jangan merusak suasana makan malam yang sudah enak ini.
Berhenti ngurusin perempuan yang nggak penting itu deh, Pak.
Mama nggak usah bikin ribet suasana deh.
Kalian harus terbiasa.
Pokoknya mulai sekarang sampai seterusnya.
Mita harus makan bersama-sama dengan kita.
Sekarang Papa akan nemui dia.
Ajak dia makan.
Dari tadi kami nungguin kamu di meja makan.
Nggak usah, Pak. Terima kasih.
Jangan diambil hatilah omongan mereka.
Mulai sekarang kamu harus.
Membiasakan diri di rumah ini.
Bagaimanapun juga rumah ini.
Adalah milik suami kamu.
Kenapa sih Papa begitu baik sama saya?
Arvino adalah anak kesayangan Papa.
Seberat apa pun kondisi Papa.
Dan secapek apa pun Papa kerja.
Langsung hilang begitu ngeliat dia.
Dia memang sangat menyenangkan.
Waktu dia masih kecil.
Dan dia adalah semangat hidup Papa.
Walaupun kita memang sering berbeda pendapat.
Sangat menyayangi dia.
Pernah juga sih kita lama.
Tidak bertemu, bahkan tidak bicara.
Saya mengerti, Pak.
Ah, nggak usah, kamu nggak usah minta maaf.
Itu bukan kesalahan kamu.
Ini karena salah paham.
Karena kami tidak mengenal lebih dalam.
Papa mengizinkan dia membawa kamu ke sini.
Dan mengenalkan kepada kami.
Pikiran Papa berubah.
Semuanya sudah terlanjur.
Sayang.

Gak ada yang perlu disesali.
Tuhan pasti punya rencana lain di balik semua musibah ini.
Pantas Arvino begitu mencintai kamu.
Kamu begitu kuat, begitu tegar.
Padahal kamu habis ditinggal suami.
Dan kamu harus merawat bayi yang masih kecil.
Papa bangga punya menantu seperti kamu.
Nggak seharusnya ucapan itu Papa tujukan ke saya.
Arvino begitu mencintai kamu.
Dia menganggap bahwa kamu adalah
Sesuatu yang sangat berharga di matanya.
Itulah kata-katanya dia sebelum dia meninggalkan rumah ini.
Papa sebagai ayahnya harus ikut menjaga.
Dan menyayangi apa yang dia cintai.
Tapi, Pak, saya kan hanya menantu.
Saya tidak punya.
Pandang seperti itu. Saya
Malah Papa ngajak kamu ngobrol.
Kita makan.
Aku tahu kalau kakak dan mama itu nggak suka sama dia.
Tapi udah deh, Ma.
Nggak usah ngomongnya kasar kayak gitu kan bisa.
Kalau Papa dengar, Papa pasti juga nggak suka.
Milo, kamu tuh bisa diem gak sih?
Kalau kamu nggak suka, kamu juga boleh.
Bawa makanan kamu dan makan di kamar.
Sama, Mama juga jadi mual nih.
Dengar-dengar namanya disebut-sebut.
Sebelum semuanya benar-benar memuakkan.
Mau ke mana kalian?
Dia mau menjauhkan diri dari sumber masalah nggak, Pa?
Jangan diambil hati ya.
Sekarang kamu makan.
Dan jangan sungkan.
Anggap rumah sendiri.
Sampai kapan sih, Ma?
Nasib kita harus begini terus.
Kamu pikir Mama udah tahan seperti ini?
Seharusnya nih sekarang kita tuh udah bisa enak, tenang.
Lama sekali sih kerjanya anak buahnya Alia.
Emosi nggak pernah menyelesaikan masalah.
Yang jelas kita harus segera melenyapkan sumber malapetaka itu, Ma.
Mama lihat sendiri kan.
Papa yang tadinya mau membela kita.
Semua keinginan kita.
Tuh, jadi mantu kesayangan.
Kalau begitu Mama akan bersikap.
Mama tidak akan berbicara sama papa kamu.
Selama dia masih membela perempuan sialan itu.
Biarin aja Papa rasa.
Emangnya manjur, Ma?
Kalau nggak manjur,
Ya Mama tinggal kabur.
Biar tau rasa tuh papa.
Ya.
Mama nggak bisa kabur.
Karena kalau mama kabur,
Posisinya mama yang kalah.
Terus mama ini mesti gimana?
Kayaknya aku tahu deh.
Cara melenyapkan perempuan satu itu.
Tanpa harus dibunuh.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.